Kicauan burung murai batu ini terdengar di salah satu rumah di Dusun Pakelsari, Desa Bulurejo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Burung murai batu ini dibudidayakan oleh Brigadir Chandra Sara Pramudia, salah satu anggota Polres Magelang Kota.
Memanfaatkan ruangan rumahnya, bapak dua anak ini membuat 16 kandang untuk penangkaran 16 pasang burung murai batu beragam jenis.
Berkat ketekunannya dari budidaya burung murai batu ini, Brigadir Chandra bisa mendapatkan omset hingga 30 juta rupiah setiap bulan.
Sejak akhir 2021, Brigadir Chandra juga membudidayakan burung murai batu jenis panda.
Dari membeli sepasang induk murai batu jenis panda seharga 100 juta rupiah,
Brigadir Chandra sudah menetaskan 3 ekor dan semuanya terjual dengan harga 50 juta hingga 55 juta rupiah per ekor. Saya sebagai anggota itu saya merawatnya di posisi malam hari, Mas. Jadi malam hari itu saya kasih makan jangkrik, ulat hongkong, sama kadang kasih kroto, tapi jarang sih untuk kroto. Dan kita ganti air minumnya. Nah, karena saya ganti malam, karena posisi pagi hari saya sudah harus berangkat bekerja.
Sama seperti Brigadir Chandra, Aibda Agus Susanto juga mempunyai usaha budidaya hewan.
Bukan burung, anggota Polantas Polres Magelang Kota ini memilih beternak kambing.
Hampir setiap hari, warga Dusun Kerajaan, Kecamatan Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah ini merawat 31 ekor kambing lokal.
Kandang kambing yang berjarak 20 meter dari rumahnya ini diberi nama Police Farm.
Aibda Agus mulai serius berternak kambing sejak 2012.
Berawal dari sistem bagi hasil, Aibda Agus mulai merawat kambing secara mandiri pada 2020 lalu.
Seekor kambing bisa dijual seharga 2 juta hingga 3 juta rupiah tergantung ukurannya.
Untuk saat ini pasaran saya tidak memasarkan sendiri, artinya tidak pernah saya ecer satu-satu, itu saya tidak pernah.
Ada yang ya, ada yang nggak.
Polres Magelang Kota menegaskan selama tidak mengganggu tugas pokok sebagai anggota Polri dan tidak dimanfaatkan untuk kepentingan dinasnya, usaha sampingan anggotanya itu diperbolehkan.
Kalau saya bukan bagaimana tanggapannya, tapi itu adalah yang saya sarankan buat semua anggota saya.
Kenapa? Di Magelang Kota ini kita tidak membutuhkan waktu yang sangat komplit, istilahnya tidak 24 jam kita berada di kantor.
Tapi ada waktu, peluang.
Buat kita untuk mengembangkan diri, mau mengembangkan hobi.
Usaha ini diharapkan juga bisa menjadi aktivitas rutin saat para anggota polisi ini pensiun.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.